Tante Mila baru aja pulang.
Tapi semua baik-baik aja kan?
Baik-baik aja, Pak, aman kok.
Salam buat Tante Mila sama Michelle ya.
Tante, dapat salam dari papa.
Lu orang tua lu ledekin.
Lu bener-bener ya botol kecap.
Siapa yang ngeledekin sih?
Gue tuh kan cuma nanya bercanda dikit.
Bikin orang emosi bercandaannya. Gemes gua.
Gemas gue pengen remukin tuh muka.
Mendingan kita masuk aja ya, berantemnya di dalam ya.
Enggak, ini kenapa disuruh masuk?
Tenang aja.
Oh, jadi sekarang Papa.
Sekarang papa udah di rumah.
Lo terus nyokap gue ke mana?
Yaudah lu tenang dulu kerupuk kulit.
Ibunya Michelle belum pulang ke rumah?
Ini juga Michelle jadi khawatir banget.
Yaudah Ki, gini aja.
Sekarang Papa akan balik lagi ke tempat minimarket.
Di mana mamanya Michelle turun.
Papa akan cek di sana.
Kamu tenangin aja Michelle dulu ya.
Iya, Pak, makasih, Pak.
Semoga aja Mila masih ada di tempat minimarket tadi.
Pasti tante masih shock habis dijamret tadi.
Iya, makasih ya.
Jadi sekarang kamu tinggal di sini dan sekolah di sini.
Sejak ditinggal Michelle ke Jakarta.
Kebetulan papa juga pindah ke Jakarta.
Soalnya Michelle itu menghindar dari aku.
Aku nggak tahu kenapa, Tante.
Aduh, kalau masalah itu tante juga nggak tahu.
Soalnya El gak pernah cerita apa-apa sama tante.
Maaf ya, Tante harus pulang.
Udah malem kasian El pasti nyariin tante.
Aku antar pulang ya, Tante.
Gak usah, gak usah.
Tante bisa pulang sendiri.
Sekali lagi makasih ya.
Om pakai ini ya.
Fer, gimana persiapan untuk acara ulang tahunnya Rara sama pertunangan kalian?
Ah, Om, aku masih usahakan kok. Tadi pagi aku coba hubungin orang kantor IO.
Dan pas aku datang, orangnya nggak ada di tempat.
Tapi langsung kabarin Om ya kalau ada perkembangan.
Ini udah berapa hari lagi loh, Ver.
Om, aku gak akan ngecewain Om.
Aku akan bikin pesta ulang tahun dan pertunangan aku sama Rara semeriah mungkin.
Om percaya sama aku.
Ra, kamu mau kan dukung aku?
Kamu serius, Ra?
Itu tandanya Rara udah mulai sayang sama kamu.
Rara izin istirahat dulu ya. Soalnya Rara capek banget.
Iya, Ra. Ini tapi ngobrolnya belum selesai loh.
Gak apa-apa ya. Mungkin kakak lagi capek dan tugas sekolahnya hari ini sangat banyak.
Biar dia istirahat aja ya.
Om mesti nambah lagi. Nggak ada, tadi cuma satu.
Iya, makasih ya, Vero.
Sebenarnya Rara lagi kenapa ya?
Kok aku ngerasa sikapnya ada yang aneh.
Lu tuh.
Bisa gak sih gak usah mondar mandir kayak gitu, pusing gue liatnya.
Ya udah kalau pusing tinggal pulang, ribet banget sih lo.
Namanya juga orang khawatir.
Gue getok lo pake HP, nyebelin.
Ngusir gue nih.
Eh, yang bilang tadi lu pusing siapa?
Lu bilang pusing kalau lihat gue mondar-mandir kayak setrikaan.
Udah tinggal pulang. Masa gak tahu sih, orang namanya juga khawatir pasti kayak gini dong.
Lagian lo tau gak sih, gue itu cuma punya nyokap gue, botol kecap.
Gue gak punya siapa-siapa.
Lagian gue juga yakin kalau almarhum nyokap lo masih hidup, lo pasti ngelakuin hal yang sama kan?
lagi gue juga yakin kalau almarhum nyokap gue masih hidup lo pasti ngelakuin hal yang sama kan
Kayak gini belum pulang, gak ada kabar, gue pasti akan nyari dia sampai ketemu.
Dan sekarang gue mau temenin lu, gue mau anterin lu untuk nyari nyokap lu. Ayo.
Bercanda gue, ya seriusan lah.
Ya udah sih.
Semoga ketemu nyokap lo.
Iya, tenang aja, pasti ketemu.
Gue juga khawatir, nyokap lu tuh kan udah kayak nyokap.
Tahu.
Udah cepetan ayo.
Bentar, gak usah ngebut bisa dong.
bentar bentar ini ngotot gue bukan sih
Gue bukan sih?

Sayang, HP ibu kan.
Jadi ibu nggak bisa ngabarin kamu. El khawatir tau.
Tapi kan ibu gak apa-apa.
Mel mikirnya aneh-aneh jadinya.
Alhamdulillah deh tante, udah pulang.
Saya pusing banget soalnya tadi.
Nih, lihat anak tante mondar mandir mulu, mondar mandir mulu kayak setrikaan.
Ya Allah, lebay banget sih lu, tinggal pulang.
Udah dari tadi pulang-pulang aja.
Tadi minta gue temenin lu, sekarang nyuruh gue pulang.
Emang lu tadi gak capek apa mondar mandir gitu?
Gue aja ngeliatinnya capek.

bun nyebelin banget
Tadi papa tuh sempet nyariin Tante Mila juga.
Ini Papa baru sampai di lokasi tempat Papa nurunin Tante Mila.
Udah Papa tenang aja, ini Tante Mila baru aja pulang.
Tapi semua baik-baik aja kan?
Baik-baik aja, Pak, aman kok.
Salam buat Tante Mila sama Michelle ya.
Tante, dapat salam dari papa. Diterima nggak?
Lu orang tua lu ledekin, lu bener-bener ya botol kecap.
Siapa yang ngeledekin sih?
Gue tuh kan cuma nanya bercanda dikit.
Bikin orang emosi bercandaan.
Gemas gue pengen remukin tuh.
Mendingan kita masuk aja ya, berantemnya di dalam ya.
Kenapa disuruh masuk?
Iya, orang gue mau pulang kok. Enggak, Tante tenang aja.